Dibantu si bos.
Makasih ya, Bos.
Saya permisi dulu.
Dari pekerjaan saya.
Jarang untuk bepergian.
Anak dan cucu saya datang.
Saya belum pecat kamu.
Sudah boleh cari pekerjaan lain.
Amin.
Kenapa?

Kita harus punya tenda. Tenda kita sendiri.
Memangnya kita mau camping?
Bukan tenda camping, buat kita jualan.
Yang warnanya biru atau oranye itu.
Iya. Terus ada bangku panjang.
Kita perlu modal tambahan.
Gampang, perlu berapa? Nanti aku yang cari.
Jangan, nggak usah.
Selamat siang, Pak Manajer. Apa kabar?
Kabarnya kurang bagus.
Saya lagi butuh pekerjaan.
Masa sudah jadi manajer masih butuh kerjaan?
Direktur saya pensiun.
Kamu jadi gantinya, itu kabar bagus namanya.
Bukan kabar kurang bagus.
Boro-boro, justru gara-gara bos saya pensiun, saya jadi kehilangan pekerjaan.
Kalau saya harus jelasin rumit.
Intinya mah saya lagi butuh pekerjaan.
Sini dong main ke tempat saya.
Kamu mau ngasih kerjaan?
Bukan, maksud saya barangkali kamu mau makan cilok. Sekarang saya jualan.
Teman aku dulu waktu sekolah.
Saeb, angkat jangan.
Angkat aja. Tapi kalau dia ngajak nyopet lagi, jangan mau.
Lebih besar mana hasilnya dibanding jadi copet?
Gak kepikiran buat balik lagi jadi copet?
Tapi kalau kamu kangen sama kerjaan lama kamu, kita jadi partner lagi di sepanjang jalan kenangan.
Waktu kamu jawab oke, saya bilang apa?
Katanya kalau aku kangen sama kerjaan lama aku, dia ngajakin aku buat jadi partner lagi.
Terus itu tadi jawaban kamu oke?
Kamu kepikiran buat jadi copet lagi?
Itu mah basa-basi aja.
Ubed itu orangnya plin-plan.
Kita serang terus aja.
Pelan-pelan tapi pasti.
Lama-lama dia juga mau diajak balik lagi.
Cocok.
Amin harus cari kerjaan lain.
Mau kerja apa?
Ya, paling tetap jadi supir.
Itu namanya bukan cari kerjaan lain, tetap jadi supir.
Maksudnya kerja sama orang lain.
Kerja di mana?
Belum tahu. Amin harus nyari dulu.
Hari ini Bapak nggak ada rencana ke mana-mana.
Kalau gitu saya mau izin dulu.
Saya mau main ke tempat temen.
Saya pergi sekarang, Pak.
saya terpaksa bottlesbok tua itik
Bantu si Amin.
Si Amin akang pecat.
Sampai dia dapat pekerjaan di tempat lain.
Kita kurang beruntung.
Udah dompetnya butut.
Saya tahu Kang Bahar udah gak butuh kamu lagi.
Itu mah nanti.
Barusan saya turun dari angkot.
Dompet saya nggak ada.
Aku kemarin dua kali nelpon kamu, kenapa di reject?
Kerja yang gak jelas itu?
Kerja yang kamu gak bisa jelasin ke aku.
Waktu itu kamu pernah ngajak aku nikah.
Terus setelah itu kamu gak ada kabar.
Waktu itu kamu serius apa cuma main-main?
Terus kenapa nggak ada kabar?
Sepertinya aku ini bukan lelaki yang tepat buat kamu.
Yakin nggak ketinggalan di rumah?
Barusan itu angkot yang kedua.
Waktu naik angkot yang pertama.
Dompet saya masih ada.
Aku lagi UAS.
Nggak bisa ketemu dong.
Enggak dulu deh.
Berapa lama UASnya?
Nggak mau nunggu?
Ya udah tunggu aja.
Aku belajar dulu ya.
Kok saya dibawa ke kantor polisi?
Kamu harus bikin laporan kehilangan.
Biar kamu bisa bikin KTP sama SIM baru.
Cuma itu kan modal yang kamu punya.
Nih buat jaga-jaga.
Kalau butuh buat administrasi.
Kemarin sumuran sama si Pipit nyariin si Iwan.
Murad sama Pipit ada komando dari Jamal.
Iwan sempat gabung ke Jamal waktu di sekolah Kang.
Minta keluar lagi.
Minta balik ke pasar katanya.
Tahu dari mana?
Tahu dari Kang Mus.
Kang Mus tahu dari mana?
Si Murad sama si Pipit kan tugasnya di terminal.
Anak buah kamu, kenapa mau dikomando sama Jamal?
Dulu anak buah Jamal di terminal.
Kan kamu yang pegang terminal.
Murad sama Pipit masih nganggap Jamal jadi bosnya.
Gak mau nerima saya yang tadinya teman satu level.
Terus sekarang si Murad sama si Pipit yang udah berani ngelawan kamu.
Malah disuruh gabung ke si Jamal sama Kang Mus.
Kamu sudah punya perhitungan sebelum ngambil keputusan.
Udah nggak usah dipikirin, cuma.
Maksud kamu otak saya nggak nyampe?
Tenang, Kang, santai. Kita kan friend.
Kamu mau kerja apa?
Sebenarnya saya mau kerja sama keluarga bapak aja.
Bapak kan sudah gak butuh kamu.
Saya kan bisa jadi supirnya Teh Kinanti.
Teh Kinanti kan sekarang kerja di Jakarta.
Kerja sama orang lain aja ya.
Nanti saya titipin ke orang.
Kamu kekeh mau kerja sama keluarga bapak?
Dasar kepala batu.
Di atas genteng ada kayu.
Apa di atas benteng ada kayu?
Dari saya muter narik iuran sampai beres.
Sampai sekarang Akang datang.
Suka makan di luar nggak?
Maksudnya di luar itu di restoran.
Bukan di dalamnya.
Tadi katanya di luar.
Kalau godain cewek, mandi dulu, keramas dulu. Jadi kepala nggak gatel.
Sana, si Yun lagi jualan, jangan diganggu.
Bukan Iwan yang nakal, Alfamart tuh yang nakal.
Suka senyum sama Yuyun.
Senyum aja masa dibilang nakal.
Habisnya kalau Aa senyum suka bikin Yuyun deg-degan.
Udah keramas, Kang.
Terima kasih, Kang.
Kamu punya uang buat ganti KTP sama SIM?
Paling nunggu gajian terakhir.
Saya masih ada urusan lain.
Kapan?
Saya baru pergi dari rumah.
Saya baru hari ini naik angkot.
Tadi kita seangkot ya?
Saya masih ingat.
Dua ini duduknya seperti ini.
Terus saya duduk di tengah.
Dompet saya udah nggak ada.
Pasti dua ini copet ya?
Jangan nuduh sembarangan. Iya. Nanti dikiranya iya. Iya.
jangan duduk sembarangan
Dari orang yang kabar kredit.
Saya juga mau, Dik.
Bilang aja sama si bos.
Saya juga pengen punya motor seperti Dik Dik.
Kalau punya duit beli.
Kalau nggak punya duit, diem.
kemarin lagi ibu
Sakitnya tuh.
Di sini.
Dikeroyok sama dua orang.
Sakitnya tuh di mana-mana.
Ribu angsurannya.
Bebas? Kok bisa?
Dibantu si bos.
Saya permisi dulu.
Mau ngetes motor baru.
Dulu, waktu saudara-saudara Akang nggak bisa ngebantu.
Kang Bahar yang ngebantu Akang.
Dulu dia yang ngasih uang 1 juta buat emak Akang ke rumah sakit.
Uang 1 juta 20 tahun yang lalu.
Nggak tahu sekarang berapa.
Padahal 3 hari sebelumnya.
Akang maling yang masuk ke rumahnya.
Dulu waktu Akang mikir gak bakal bisa punya kerjaan.
Kang Bahar yang ngasih kerjaan.
Kang Bahar nggak pernah nanya ijazah.
Gak pernah nanya pengalaman.
Saya butuh orang yang bisa dipercaya.
Sekarang dia pensiun.
Bisnis yang sudah dia bangun.
Susah payah dia jaga selama 30 tahun.
Dia tinggal gitu aja di tangan Akang.
dia cuma bilang
Kamu bukan anak buah Akang lagi.
Kamu sudah jadi keluarga.
Kamu tahu nggak?
Itu artinya apa?
Ini bukan soal bisnis yang seolah olah diwariskan ke Akang.
Tapi Akang jadi punya tanggung jawab.
Buat ngejaga Kinasih, Kirani, Kinanti.
Anak-anaknya yang perempuan semua.
Akang juga harus ngejaga orang-orang yang selama ini.
Hidupnya bergantung ke dia.
Gak usah nyebut saya bos.
Iya, ada apa?
Saya sudah berhenti kerja.
Maksudnya berhenti bekerja.
Mau belajar dari kamu.
Ini juga saya baru belajar.
Iya, tapi kamu kan udah lebih dulu.
Udah lebih tahu.
Gak usah nyebut saya bos.
Saya lagi manggal di Jalan Sancang.
Sebelah Masjid Raya Mujahidin.
Kalau ke sininya pakai angkot.
Lihat aja terus sebelah kiri.
Saya ke sana sekarang.
Gak usah nyebut saya bos.
Amin mau pergi dulu.
Mau ketemu teman SMP.
Jangan sampai nanti kecopetan lagi.
Apa yang mau dicopet?
Udah gak ada.
jangan sampai nanti dicopet
jangan sampai nanti dicopet
Pergi, nggak tahu ke mana.
Saya itu dibandingkan sama kamu.
Ngerasa seperti anak tiri.
Kamu dapat kepercayaan ini itu.
Saya tugasnya cuma narik uang iuran aja.
saya tugasnya cuma narik uang diuran aja
Kamu dapat uang bonus dari kerjaan kamu.
Saya cuma dapat komisi.

Kamu dapat motor.
Motor ini bukan dikasih, Jang.
DP-nya rendah, angsurannya kecil.
Jangka waktu pembayarannya bebas.
Itu sama aja ngasih, Dik.
Kamu minta kepercayaan ini itu.
Kamu bisa bikin takut.
Tetap dagang di jalan.
Kamu bisa nyiksa saya habis-habisan seperti waktu
kamu cuma bisa itu
Kamu cuma punya otot, tapi

Kamu bisa menghajar saya habis-habisan seperti waktu itu.
Tapi nanti kamu akan lebih susah dari anak tiri.

Terakhir kita ketemu kamu kelihatan keren bawa mobil.
Sekarang kenapa jadi begini?
Saya kan mau berwiraswasta.
Mau merintis usaha dari bawah.
Mau jualan cireng.
Penampilan seperti ini.
Menurut saya mah lebih cocok.
Kamu bisa kan setiap hari pulang tepat waktu.
Nggak usah, udah waktunya pulang.
Tapi nggak tahu masih di mana.
Gak usah nunggu diteleponin dulu.
Nanya lagi di mana.
Nggak usah baru pulang.
Kalau udah disuruh pulang.
Tapi kan Neng perlu gaul.
Tapi pulang sekolah.
Pulang ke rumah dulu.
Keburu sore atuh.
Sabtu Minggu kan waktunya bisa lebih panjang.
Bisa lebih panjang gimana?
Baru juga mau berangkat udah dibilang.
Mainnya jangan lama-lama.
Waktu Esi seumur si Neng mana bisa Esi ngejawab kayak gitu kalau lagi diomongin sama orang tua.
Sapu bisa terbang.
Ngatur anak buah yang banyak.
Itu lebih gampang.
Mendidik anak yang cuma satu-satunya.
Malah lebih susah.
Sebelum ngitung modal.
Sebelum mikir mau jualan di mana.
Kamu harus bisa bikin cirengnya dulu.
Bukannya bikin cireng gampang.
Kalau nggak bisa mah percuma atuh.
Saya harus belajar bikin cireng dulu.
Akang mau berangkat lagi.
Nggak makan dulu?
Enggak, belum lapar.
Saya nggak nyari kerja, Pak.
Rencananya saya mau wira swasta aja.
Jualan cireng, Pak.
Mau belajar dari Imas.
Mudah-mudahan Imas bisa.
kau mau kopi kak
Cuma tepung kanji ditambah tepung tapioka.
Aduk pakai santan yang udah dipanasin.
Diaduk-aduk aja pakai tangan.
nanti berangkat aja ya
Waktu saya nerima lagi si Jamal.
Minta persetujuan Kang Bahar.
Buat nerima lagi si Jamal.
Itu karena saya mau ngasih kesempatan kedua.
Buat si Jamal.
Sebelum dia bikin masalah.
Bikin keributan di Dago.
Dia orang yang sudah bekerja 10 tahun buat Kang Bahar.
Tapi sekarang kita tahu.
Si Jamal masuk lagi buat balas dendam sama Akang.
Juga sama Kang Bahar yang tidak ngebela waktu dia kena kasus itu.
Alasannya sudah jelas.
Dia bukan lagi tugas.
Bukan sedang ngurus kerjaan.
Tapi dia berharap.
Seperti Kang Bahar.
Tapi caranya salah.
Dia pikir main pukul ketika tersinggung.
Main hajar ketika marah.
Bisa membuat disegani dan dihormati.
Ngamuk di depan umum karena persoalan sepele.
Bukan cuma salah.
Tapi juga bikin malu.